Ran, Put, ini pada kenapa?
Mukanya lu kenapa merah-merah gitu?
Udah kayak korban KDRT tau gak sih?
Mending kalau korban KDRT, ini kayak disengat tawon. Ya.
Ini semua tuh gara-gara kamu tau gak? Kan aku udah bilang.
Gak usah pakai perawatan segala.
Ini kenapa jadi kayak gini sih?
Udah deh, percaya sama aku ya.
Di sini adalah tempat.
Di mana semua muka anggota Dead Flowers.
Percaya sama aku.
Muka kita bakal kembali putih lagi.
Ah, itu dia.
Saya nggak mau, Mbak.
Tiduran dong, Putri Usus Goreng.
Ini udah mau mulai di treatment ya nih.
Tuh kan enak banget ya. Gak mau.
Putri usus goreng.
Mau, Mbak.
Jangan pegang-pegang, Mbak.
Putri usus goreng, ayo.
Tiduran ya, sayang.
Gak mau, sakit.
Ya kan nggak sakit kan, Mbak? Iya.
Mbak, coba tolong tahanin dia, Mbak.
Saya gak mau, Mbak.
Akan dimulai, Mbak.
Tahan lehernya, Mbak.
Terus ya Mbak, di daerah T-nya juga.
Kalau dia banyak di daerah pipi ya, Mbak.
Kita pasti akan lebih tampan.
Dan kamu cantikan dikit.
Tenang aja Putri Usus Goreng, itu prosesnya emang begitu.
Kok kulit aku kayak lebih panas dari biasanya. Panas kan?
Pangeran mana sih ya?
Eh, kalian kok masih di sini sih?
Ini oma-oma sama opa udah mau.
Vokalis kita lagi di jalan mau ke sini.
Oke deh, aku masuk duluan ya.
Siap, Oma, Opa.
Oma-oma yang cinta banget sama lo waktu itu ke mana ya?
Kok dia gak datang-datang lagi?
Kayaknya sekarang lagi main arisan gitu sosialita sama tante-tante di sana.
Mukanya lu kenapa merah-merah gitu?
Udah kayak korban KDRT tau gak sih?
Mending kalau korban KDRT, ini kayak disengat tawon.
Ini semua tuh gara-gara kamu tau gak? Kan aku udah bilang.
Gak usah pakai perawatan segala.
Ini kenapa jadi kayak gini sih?
Abis perawatan bukannya makin bagus.
Malah kayak abis digebukin sekampung.
Ya iya, terapis gue salah.
Gue tuh tadi pinginnya perawatan.
Biar muka gue gak sunburn kayak
Muka lagi kayak gini jangan di facial.
Ya udah jadi bengkak-bengkak gini deh.
Bawa bedak gak?
Bedak bawa? Kenapa, Din?
Tunggu, tunggu, tunggu. Eh, Baby Kriwil. Bedaknya buat apa?
Buat bedakin muka lu.
Biar gak merah-merah.
gak ada lah emangnya gue cewe gak ada
Tuh, Ih. Gini loh. Enggak, gini, gue jelasin.
Bentar, bentar. Gue bilang gue gak mau dibedakin.
Nggak mau dibedak.
Mikirin Daddy kamu udah tidur.
Belum, Dad, aku lagi.
Kepikiran banget gitu sama Putri.
Emangnya Putri kenapa?
Jadi Putri tuh ya.
Pas di kampus.
Abis ditegur sama dosen, Putri sama Pangeran.
Soalnya pacarnya berlebihan gitu.
Iya, Didi harus lihat, Didi harus lihat.
Jadi sambil dengerin lah.
Dad, padahal nih ya, Pangeran tuh lagi ada kasus sama Naomi.
Mereka tuh kayak deket gitu loh.
Ya Putri aku udah ingetin tetep aja gak mau dengerin.
And Dad, you know what? Kemarin Putri sempat
Meregokin mereka berdua, lagi berdua-berduaan.
Di studio. Mereka terus sempet.
Berantem. Terus aku nggak habis.
Pikir deh kenapa Putri bisa tiba-tiba.
Maafin pangeran dan percaya omongan mereka kalau misalnya.
Mereka tuh gak ada apa-apa.
Dan aku yakin banget kalau misalnya.
Naomi ke sini tuh bukan buat balikan sama Rizky.
Tapi buat kejar pangeran.
Dulu kan aku deket sama Naomi nih.
Dan aku tahu banget sifat Naomi tuh kayak gimana.
Dan aku juga tahu mereka.
Berdua pas di SMA kayak gimana, Dad?
Ya, aku cuma gak mau Putri.
Kan dia bakal jadi my sister gak sih?
Itu sudah menjadi tugas kamu untuk lindungi Putri.
Kan kamu akan menjadi saudara.
Aku sendiri yang mau ngelindungin dia.
Soalnya kalau misalnya Putri misalnya aku ingetin,
Dia kan udah bucin banget.
Dia gak bakal dengerin lah omongan aku.
Kayaknya harus Daddy sama Bu Nawang deh.
Yang ingetin dia.
Biar masuk gitu.
Selamat malam semua.
Saya berpenampilan seperti ini karena.
Model gaya terbaru.
Jadi selamat menikmati ya.
Dim, kok penampilan pangeran
Gue juga gak tahu.
Tadi Pangeran sama Putri sempet perawatan gitu.
Ini malah bisa bikin fansnya ilfil, tau gak?
Dan itu bakal ngerugiin kita.
Kan lo tau sendiri, lusa mereka udah syuting video klip.
Gue gak mau tahu ya, mukanya pangeran harus back to normal lagi, oke?
Gue minta tolong sama Putri deh.
Buat ingetin pangeran.
Mending lo deh yang urusin.
Intinya gue gak mau ya.
Kejadian kayak gini.
Kan yang kena.
Kayaknya Naomi bener-bener marah deh.
Soalnya gue gak pernah.
Ngeliat dia semarah ini.
Gue jadi merasa bersalah.
Dia pasti pusing karena harus mikirin pangeran.